Kita punya masalah.
Dengan tindak pidana perdagangan orang.
Dikirim ke luar negeri.
Lalu menjadi budak-budak yang dianiaya.
Atau terlibat dalam.
Dalam sebuah pengiriman.
Kerja yang ilegal.
Dan tadi Pak Benny Rhamdani.
Melapor kepada Presiden.
Pada satu tahun.
Karena TPPU itu mencapai 1.900.

Khusus di NTT.
Khusus di NTT.
Sampai dengan bulan Mei.
Sejak Januari sampai Mei.
Khusus di NTT saja.
Oleh sebab itu Presiden tadi menyatakan
Tim tindak pidana.
Ada langkah-langkah cepat.
Di dalam sebulan ini.
Untuk menunjukkan ke bawah.
Aparat-aparat pemerintah yang lain.
Dan hadir untuk ini.